Sementara itu, saudara, saksi mata menyebut saat melintas di Jalan Raya Ciater yang menurun, bus Putra Fajar lampunya mati dan hanya menyalakan lampu hazard, diduga bus mengalami mati mesin.
Bus yang melaju tak terkendali sempat menabrak minibus, kemudian tergelincir dan menabrak sejumlah motor di arah berlawanan.
Kejadiannya dari arah Bandung menuju Subang, mobil itu kelihatannya mati lampunya, dia cuma pakai lampu hazard doang.
Terus supir banting setir ke kiri, sempat banting setir ke kiri. Setelah itu nabrak kendaraan Daihatsu Verosa. Nah, habis itu terguling ke kanan.
Langsung nabrak sejumlah kendaraan.
Sepeda motor. Oh, itu saat itu kondisi arus lagi rame? Kondisi arus nggak begitu rame sih, sedang sih.